Pandemi di hari yang fitri bukan menjadi alasan renggangnya silaturahmi.
Meski diterpa penurunan pertumbuhan ekonomi,
Tapi semangat memajukan ekonomi Indonesia tidak pernah padam.
Dari tangan yang mungkin tak sempat menjabat.
Tapi hati tak pernah berhenti untuk terus terkoneksi.
Lewat sistem pembayaran non-tunai yang aman, efisien, dan andal.
gunakan uang peringatan kemerdekaan untuk dukung matang republik indonesia untuk berbagi
Gubernur Bank Indonesia bersama segenap jajaran Dewan Gubernur.
Dan keluarga besar Bank Indonesia mengucapkan Selamat Idul Fitri 1442 Hijriah. Selamat
Minal aidin wal faizin. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan rahmat.
Dan keberkahan kepada kita semua dan bangsa Indonesia. Wassalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.